Indonesia. Wanita yang kehilangan pangsitnya. Pada suatu ketika di sebuah desa kecil di Jepang lama, hiduplah seorang wanita miskin yang suka membuat nasi pangsit. Yuki, pangsit buatanmu ini sangat enak.
Mengapa kau tidak memiliki lebih banyak pelanggan? Aku perlu restoran yang lebih besar untuk itu. Aku kira kau perlu uang untuk itu ya.
Bagaimana kau mengaturnya?
Bukankah ini terlihat lucu?
Ya, itu apa?
Aku tidak mengerti bagaimana kau bisa tertawa ketika ini begitu serius.
Yuki adalah wanita yang sangat bahagia.
Dia.
Dia suka tertawa dan mudah menggelitik sesuatu yang lucu.
Suatu hari, ketika beras tampak kurang dan kemungkinan mendapatkan uang yang baik tampak lebih buruk.
Yuki tersenyum dan bersenandung sambil membuat kue berasnya.
Panas dan bulat, lembut dan licin.
Mari buat pangsit enak dan lezat.
Yuki terkejut ketika pangsit berasnya berguling dan melintasi lantai, lalu airnya turun ke lubang kecil.
Pangsit kecilku bermain petak umpet denganku.
Baiklah, sekarang mari kita temukan.
Hmm, di mana itu?
Pada saat itu, lubang kecil yang ada di lantainya melebar dan Yuki mendapati dirinya.
Jatuh ke dalam.
Terowongan sejuta warna cerah.
Yuki jatuh ke tanah yang lain.
Dia berdiri dan segera melihat bahwa dia berada di padang rumput yang indah dengan rumput hijau yang lezat.
Wow, ini sungguh, sungguh sangat indah.
Aku ingin tahu di mana aku berada.
Ketika dia menatap langit, dia melihat awan dengan bentuk yang berbeda.
Awan itu terlihat seperti kucing.
Yang itu terlihat seperti pangsit.
Oh, pangsitku, aku harus menemukannya.
Yuki menuruni jalan berdebu sambil memanggil manggil pangsitnya yang hilang.
Pangsit kecil, pangsit kecil, ke mana kau pergi?
Di sana berdiri sebuah patung yang sangat tinggi.
Ya ampun, matanya sangat besar.
Terlihat benar-benar aneh.
Siapa kau memanggilku aneh, wanita kecil?
Dan di udara.
Muncullah roh dari patung itu.
Kau benar-benar berpikir aku aneh?
Oh, maafkan aku. Aku tidak bermaksud untuk bersikap jahat.
Kau benar-benar memiliki mata yang indah.
Iya, benar, sangat besar dan terang dan juga cantik.
Ya, aku tidak bermaksud untuk menyombongkan diri, tapi ya itu.
Kau tahu, kurasa sepertinya kau juga bisa melihat.
Apakah kau melihat gulungan pangsit kecil melewati jalan ini?
Itu berguling dan turun ke arah sana.
Itu pangsitku. Aku harus mengejarnya.
Kau bisa membuatnya lagi.
Tidak, aku tidak bisa.
Aku perlu sedikit pangsit sukacita untuk restoranku.
Baiklah, selamat tinggal.
Aku lebih baik pergi untuk mengejar pangsitku.
Dan Yuki pergi berlari untuk mengejar pangsitnya yang hilang.
Ketika dia melangkah lebih jauh ke jalan setapak, dia melihat patung yang lain.
Hmm, ke mana ya pangsitku pergi?
Hah, mungkin dia melihat ke mana perginya.
Aku Yuki, dan aku sedang mencari pangsitku yang hilang.
Pangsit itu milikmu?
Oh, baunya sangat enak. Aku hampir saja memakannya.
Apakah kau melihatnya? Kau benar-benar melihatnya?
Ke mana dia pergi?
Ke arah sana. Dia melompat dan berguling-guling di jalan ini.
Oh, itu artinya aku harus berlari.

Arr.
baiklah terima kasih bang
Mereka melihat monster besar.
Yang menghampiri mereka.
Dia berwarna biru dari atas ke bawah.
Dan menggeram seperti.
Gorilla. Tapi dia punya.
Hidung lucu yang berkedut setiap.
Dan ini diperhatikan oleh Yuki.
Hidungnya itu lucu.
Jangan katakan itu padanya.
Dia tidak menyukainya.
Mengapa kau tidak bersembunyi di belakangku?
Dan biarkan dia memberikan kejutan.
Dengan hati-hati di belakang patung.
Dan memastikan Oni tidak bisa melihatnya.
Aku melihat kau keluar hari ini.
Aku rasa ini adalah.
Hari yang sangat cerah.
Aku pikir aku hanya sedikit.
Ya, aku akan pergi.
Ah, semilir angin.
Dan ketika dia mencium.
Aroma udara, hidungnya.
Yuki yang mengintip.
Keluar, melihat ini.
Dan mulai terkikik-kikik tidak terkendali.
Ini lucu sekali.
Dan mengapa kau mencium?
Apa yang kau lakukan?
Maksudku, itu seperti seekor anjing.
Yang mengendus tulangnya.
Dia berbau seperti pangsit.
Dan jenis yang baru saja aku lihat dan makan. Kau memakannya? Kenapa?
Tidak menawarkannya padaku? Lihatlah jumlah makanan yang orang berikan kepadamu. Lihat saja, kau bahkan tidak memakannya.
Tapi pangsit itu baunya enak sekali.
Itu benar sekali. Terima kasih, aku yang membuatnya. Kau yang membuatnya? Ya.
Wangsitnya sangat enak. Kau harus membuatnya untuk kami.
Tempat ini tidak memiliki apa pun selain kol mentah dan gulungan ikan.
Kedengarannya tidak bagus.
Karena itu bukan bahan untuk pangsit.
Kalau begitu aku akan buatkan untukmu.
Tunjukkan tempat memasaknya.
Datanglah ke tempatku.
Dan mengapa kalian juga tidak ikut?
Mari kita adakan pesta malam ini.
Maka Oni membawanya menyeberangi sungai.
Sepanjang jalan kembali ke tempatnya dan ke dapur.
Wow, tempat ini sangat besar.
Cocok untuk Oni sepertiku.
Jadi, kau butuh nasi, kan?
Karung ini berisi beras.
Tapi bukan jenis yang biasa kau dapatkan di dunia manusia.
Seberapa spesialkah nasi itu?
Ya, salah satunya ini berwarna emas.
Dan kedua, kau hanya.
Perlu memasukkan satu butir ke dalam panci.
Dan itu akan berlipat ganda saat dimasak.
Jadi, aku tidak benar-benar harus memasak.
Tidak semudah itu.
Ya, apa pun yang kau butuhkan ada di dapur ini.
Aku harus pergi dan memanggil orang lain sekarang.
Oni pergi dan Yuki segera mulai memasak.
Baiklah, mari kita buat pangsit.
Tempat ini indah sekali.
Dan penjaga luarnya menyenangkan.
Untuk diajak bicara.
Aku mungkin akan suka dengan tempat ini.
Dan seperti yang dikatakan Oni.
Ketika dia mengambil satu butir beras dan mulai mengaduknya ke dalam panci.
Beras itu segera menjadi banyak.
Dan panci itu penuh dengan nasi panas yang mengepul.
Ini sangat luar biasa.
Ini akan membuatku jadi lebih mudah untuk membuat pangsit.
Yuki segera keluar dengan semua pangsitnya.
Semua orang telah.
Berkumpul di sana dan menghirup aroma pangsit dengan gembira.
Oh, enak, baunya enak sekali.
Beri aku satu, beri aku satu.
Yuki berbicara dan tertawa dengan semua orang dan benar-benar menikmati dirinya sendiri.
Semua orang di sisi lain benar-benar menikmati pangsit yang dibuatnya.
Ini adalah pangsit yang paling enak yang pernah aku makan.
Hahaha, aku senang kau menyukainya.
Tapi ketika hari mulai berakhir, Yuki ingin pulang.
Dia bertanya tanya tentang restorannya.
Oni melihatnya dan tampak agak khawatir.
Apa yang salah, Yuki?
Apa kau lapar?
Apa kau tidak memakan pangsit sedikit pun?
Oh tidak, aku makan begitu banyak sampai sampai perutku seperti mau meledak.
Begini, aku hanya berpikir.
Sudah waktunya aku untuk pulang.
Pulang? Tapi lalu siapa yang akan memasak untuk kita?
Apa yang baru saja kau tanyakan padanya itu, badut biru?
Tentu saja dia harus pulang.
Tapi aku suka pangsit itu.
Bagaimana kalau dia mengajari kita cara membuat suguhan yang lezat ini?
Yuki, maukah kau tinggal bersama kami satu hari lagi?
Oh, tentu saja aku tidak keberatan.
Aku ingin mengajarimu.
Haruskah kita mencoba membuat pangsitnya sekarang?
Bisakah kita mencobanya besok? Aku terlalu penuh untuk bergerak.
Keesokan harinya, Yuki mengajari mereka semua untuk membuat pangsit.
Lihatlah milikku, ini terlihat luar biasa.
Milikku terlihat sangat buruk.
Aku ingin tahu apa rasanya enak.
Ya, rasanya enak sekali.
Akhirnya tiba saatnya bagi Yuki untuk pergi.
Semua teman barunya mengucapkan selamat tinggal.
Ini Yuki, ambil karung beras ini untukmu.
Aku harap ini akan mengingatkanmu pada kami.
Ya, beras emas untuk kehidupan emas.
Aku tidak akan pernah melupakan kalian semua.
Selamat tinggal semuanya.
Yuki pergi ke kapal dan meletakkan tas dengan aman di sana.
Dia mulai mendayung pergi, bernyanyi dengan gembira untuk dirinya sendiri.
Berjalan dan menuruni bukit, di sinilah aku.
Sekarang aku mendayung kembali ke rumahku.
Yuki segera mencapai tepi sungai.
Ya, aku sudah setengah jalan.
Dia berjalan cepat, menyusuri jalan berdebu, dan segera tiba di padang rumput.
Sekarang, apa yang harus aku lakukan?
Aku tidak tahu bagaimana untuk kembali.
Wah, karena aku di sini, aku lebih baik makan pangsit yang enak saja.
Oh, jangan lagi.
Tapi ketika.
Itu, sebuah lubang terbuka di tengah tanah dan Yuki tersedot ke dalamnya.
Wah, aku kembali ke terowongan pelangi.
Akhirnya, dia kembali ke rumah.
Ah, rumahku, surgaku.
Sekarang, mari kita membuat pangsit.
Dia mulai memasak banyak pangsit lezat dari sekarung beras yang besar.
Segera dia mulai menjual banyak dari mereka dan pelanggannya perlahan-lahan meningkat.
Yuki segera menjadi wanita yang sangat kaya.
Oh Yuki, tempat ini sangat indah.
Tapi kau menjual pangsit yang terlihat sangat aneh.
Kau tahu itu kan?
Yang ini terlihat agak lucu sebenarnya. Apa itu?
Seperti Oni.
Yuki masih sama seperti sebelumnya.
Ya, mungkin dia sedikit lebih bahagia.